Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat terpaksa menonaktifkan 245 orang anggota kelompok penyelenggara pemungutan suara sehari menjelang pemungutan suara.
Mereka dinyatakan reaktif COVID-19 usai menjalani rapid test Sabtu kemarin.
Anggota KPPS yang reaktif ini terdiri dari 220 petugas TPS dan 25 orang Linmas.
Mereka tersebar di 37 kecamatan dari 39 kecamatan seluruh Kabupaten Tasikmalaya.
Dipastikan ratusan tempat pemungutan suara kekurangan petugas.
Idealnya masing-masing TPS terdapat 7 orang anggota KPPS.
Namun KPU menyatakan pemungutan suara akan tetap berlangsung.
Alasannya batas minimal petugas KPPS di setiap tempat pemungutan suara berjumlah 5 orang.
TPS di Cibalong itu saja, dan penggantinya sudah dirapid lagi, hasilnya non reaktif. Sementara yang reaktif ini bagaimana? Yang reaktif itu tidak dapat bertugas, jadi mereka dinonaktifkan, tidak dapat bertugas.
Proses mencari penggantinya itu seperti apa?
Mencari penggantinya biasanya dari sisa pendaftar.
Jadi sisa pendaftar kemudian dirapid lagi.
Kalau tidak ada kerjasama dengan lembaga.
Lembaga pendidikan minta rekomendasi, kemudian nanti direvit lagi.
Kalau hasilnya non reaktif baru bisa bertugas.